Putraku, ada apa?
Apakah ada yang salah dengan penampilan ibunda?
Maafkan aku, Ibunda.
Tetapi kenapa dengan lengan baju ibunda?
Ibunda baru sadar.
Lengan kancing ibunda tidak ada.
Sejak kapan dan di mana lepasnya?
Oh, mungkin terlepas saat ibunda di kamar.
Ibunda akan mencarinya.
Kalau begitu Ibunda masuk dulu ke dalam ya.
Astagfirullahaladzim.
Ibunda Kenting Manik adalah penopeng itu.
Bibi, terima kasih banyak sudah menolongku.
Jadi, Bibi adalah pendekar pedang emas yang terkenal itu.
Jangan terlalu memujiku, anak muda.
Namaku Jaya Sangara.
Aku adalah seorang pengembara, Bibi.
Jangan terlalu merendah.
Aku bisa lihat dari gerakanmu.
Kau seorang pendekar mumpuni.
Kenapa kau tidak melawan mereka?
Dengan kanuragan yang kau miliki.
Sesuatu hal membuatku tidak bisa menggunakan jurus-jurusku.
Aku tidak ingin membuat mereka terluka.
Semoga Dewata mengampunimu.
Dan membalas kebaikanmu.
Boleh aku bertanya?
Jalan mana menuju Pajajaran?
Mengapa Bibi ingin ke Pajajaran?
Ada sesuatu hal yang sangat penting.
Yang membuat aku harus ke sana menemui seseorang.
Ambillah jalan yang ke kanan.
Sebelum tengah hari.
Bibi akan sampai di Pajajaran.
Terima kasih Jaya Sangara.
Dia adalah seorang pendekar.
Yang baik budi.
Jadi Prabu Sorandaka menolak.
Untuk menukar lembah Pancawara.
Dengan lahan subur di Karangkulon.
Benar, Gusti Ratu.
Baru saja utusan dari Salakapura tiba.
Dan menyampaikan hal itu.
Ditambah pesan dari Prabu Sora.
Kamandaka.
Agar Gusti Ratu menarik.
Prajurit dari Lembah Pancawara.
Namun jika tidak,
Prabu Sorandaka mengancam.
Karang Kendang, Gusti Ratu.
Aku bukan seorang ratu yang mudah ditakut-takuti. Hamba percaya Gusti.
Ratu adalah pemimpin yang berani. Namun sebaiknya
Karangkendang jangan membuat masalah dengan
Salakapura. Lebih baik Gusti.
Lembah Pancawara itu.
Untuk menempatkan telik sandi.
Mengamati pergerakan Pajajaran dan juga kekuatan musuh di luar Karangkendang.
Selain itu, aku tidak akan pernah melepaskan lembah Pancawara.
Sebelum aku bisa membongkar makam Tirtawati di sana.
Dan menghancurkan harapan terakhir Prabu Sorandaka.
Kau belum menjawab pertanyaanku, Kakang.
Kalau kita menikah.
Lalu Karangkendang dan Sakalapura bersatu menjadi kerajaan yang besar.
Kerajaan yang lebih besar dari Pajajaran.
Kau belum jawab pertanyaanku, Kakang.
Bukankah ini semua adalah jawaban?
Sombong sekali kamu, Kakang Sorandaka.
company yang akan membuat negeri tersebut bisa mulai berakhir

Aku
Kau
Aku